Investigator KNKT sudah meminta keterangan 20 orang lebih penumpang selamat yang jadi saksi mata dan pejabat terkait pasca tenggelamnya kapal motor Sinar Bangun V.
Namun KNKT belum memintai keterangan nahkoda kapal yang sudah diamankan polisi.
Data investigator Komite Nasional Keselamatan Transportasi atau KNKT menyebut secara administratif kapal motor Sinar Bangun 5 laik berlayar hingga 22 April 2019.
Kapal berbobot 17 gross tonase ini memiliki panjang 17,45 meter dan lebar 4,80 meter.
Dalam surat izin, kapal motor Sinar Bangun V hanya boleh membawa 40 penumpang ditambah 3 anak buah kapal.
Namun dari keterangan penumpang selamat kepada KNKT, jumlah penumpang melebihi kapasitas penumpang dan barang.
bahkan posko penanganan bencana kapal tenggelam mencatat data satu ratus delapan puluh dua penumpang hilang delapan belas orang selamat dan tiga orang meninggal dunia
Hilang, 18 orang selamat dan 3 orang meninggal dunia. Pihak KNKT.
Berharap bangkai kapal bisa segera ditemukan sehingga dapat dianalisis dan dibuat modelnya dengan komputer.
Selama proses investigasi, KNKT belum bisa menyatakan penyebab kapal tenggelam meski sudah mengumpulkan informasi mengenai kelebihan muatan dan cuaca buruk.
Kita juga sudah wawancara kepada penumpang yang selamat.
Kita juga berteman di sini mengenai organisasi, pelimpahan kewenangan seperti apa, dan kompetensi personil yang ada di sini.
Seperti apa. Ini semua sudah kami dapat datanya.
Dan nanti kami akan olah, kami akan melihat tidak hanya kapalnya aja yang tenggelam, tapi juga masalah kewenangan dan regulasi yang ada itu seperti apa.
Sehingga keadaan-keadaan seperti ini bisa kita hindari lah, bisa tidak terjadi kembali. Tidak.
Investigator KNKT juga mengumpulkan data sistem dan aturan pelayaran kapal penumpang di perairan Danau Toba guna menghasilkan.
Rekomendasi aturan secara nasional. Aturan ini diperlukan agar musibah semacam ini tidak terulang lagi. Agus Supratman, Simalungun, Sumatera Utara. Kapolri Jenderal Tito Karnavian menegaskan proses hukum tenggelamnya kapal motor Sinar Bangun 5 akan terus dilakukan.
Sejauh ini kepolisian telah menandai beberapa pihak yang harus bertanggung jawab atas kecelakaan ini.
Tito menyampaikan hal itu setelah meninjau langsung posko pencarian KM Sinar Bangun V di Pelabuhan Tigaras Danau Toba.
Siang. Sejauh ini kepolisian melihat ada unsur kelalaian dari pihak nakoda, sekaligus pemilik kapal dan syahbandar pelabuhan setempat.
Sehingga terjadi kecelakaan kapal yang mengangkut ratusan penumpang Senin lalu.
Salah satu kelalaian yang dilakukan adalah kelebihan muatan saat kapal berlayar di tengah cuaca buruk.
Kepolisian nantinya akan menginterogasi nahkoda yang sekaligus pemilik kapal Syah Bandar dan orang-orang dari Dinas Perhubungan setempat untuk dimintai keterangan.
Polisi memperkirakan nakoda dan
Syah Bandar akan menjadi tersangka dalam kasus kecelakaan maut ini.